Majulah, majulah, kamu sikok-sikok main pakam.
Inilah detik-detik rekaman video sebelum pria bernama Rio Pambudi dikeroyok.
Rio dikeroyok tetangganya Antoni dan kedua anaknya.
Di Jalan Tanjung Buruk, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang pada Minggu pagi.
Ibu korban yang berusaha menolong dan mengancam akan menjadikan rekaman video yang direkamnya sebagai alat bukti.
Malah dibekap dan dipegang tangannya oleh para pelaku.
Menurut warga, saat kejadian, pelaku pengeroyokan merasa terganggu dan emosi.
Karena mendengar suara sepeda motor yang dinyalakan Rio.
Korban tak terima teguran pelaku hingga berujung perkelahian.
Rio akhirnya tewas karena dikeroyok menggunakan senjata tajam.
Tidak ada laporan sama aku. Kalau yang lain kan ada laporan.
Ada ribut-ribut laporan aku datangi ke situ, aku damaikan, damai.
Yang kedua dia aku panggil ke sini, ribut-ribut juga.
Dua dengan tetangga juga. Jadi damai akhirnya.
Tapi yang ini belum sempat kita.
belum sempat belum sempat kita tahu
Aku ni memang sering.
Pihak kepolisian kini masih melakukan pengejaran terhadap para pelaku yang melarikan diri.
Ya, sementara memang hasil dari keterangan saksi satu keluarga.
Namun pelakunya itu dua anak ya, atas nama Jack dan Oka, dan ada orang tuanya juga.
Untuk saat ini masih terus kami lakukan pencarian terhadap pelaku.
Dan mencari keterangan dari para saksi di lapangan.
Sementara itu di Pasuruan, Jawa Timur, dua kakek bersaudara terlibat perkelahian.
Menggunakan senjata tajam di area persawahan pada Selasa sore.
Saat ditemukan warga di area persawahan Abdul Karim 70 tahun dan Sudiono 60 tahun.
Mengalami luka di bagian kaki dan tangan.
Keduanya langsung dilarikan ke rumah sakit.
Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan dan menduga.
Peristiwa perkelahian yang dilakukan dua kakek yang masih bersaudara itu.
Dilatar belakangi rebutan harta warisan.
Adalah rebutan warisan, ya, karena mereka masih sepupu.
Jadi yang diperebutkan adalah masalah warisan.
Hingga saat ini polisi masih melakukan penyelidikan dengan memanggil sejumlah saksi-saksi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.